Mereka mengejar aku, Abah.
Serahkan saja aku.
Maka kalian akan bebas.
Kakang bicara apa?
Tidak pernah sedikit pun terlintas di pikiran aku dan Abah.
Untuk memberikan Kakang kepada Galuh.
Mereka bukan cuma mencarimu.
Tapi kalau sampai kau tertangkap.
Kau tidak perlu tahu.
Siapa yang menyuruhku?
Karena aku datang kemari.
Dibayar untuk membunuhmu.
Bukankah itu Papa Gerahang?
Siapa pendekar yang menyerangnya?
Aku tidak mengenalnya, Ki.
Jangan sampai Papa Gerahang terbunuh.
Kita harus menyelamatkannya.
Dan menangkapnya hidup-hidup.
Campur urusanku.
Aku tidak takut.
Lebih baik aku pergi.
Sebenarnya aku sudah berhasil melumpuhkan Surakerta.
Andai saja dia tidak ditolong oleh Abadira.
Surakerta sudah berhasil kuhabisi.
Untuk sekarang tidak ada yang harus kita khawatirkan, Gusti.
Hanya saja rumput liar.
Kalau kita tidak cabut sampai ke akar-akarnya.
Pasti akan tumbuh lagi.
Kekuatan komplotan Surakarta sedang melemah.
Ini waktu yang tepat untuk kita hancurkan, Gusti.
Aku juga sudah memikirkan hal itu.
Komplotan Surakerta dan para sekutunya.
Sudah lama menyebar duri.
Dan telah mengganggu ketenteraman kerajaan Galuh.
Habisi kekuatan mereka sampai sekecil-kecilnya.
Jangan sampai ada yang tersisa.
Aku tugaskan kalian.
Untuk menangkap Surakerta dan komplotannya.
Tangkap mereka hidup-hidup.
Jangan sampai ada satupun yang lolos.
Punten, para runten.
Lihat WhatsApp Abah, cari-cari masih ada yang datang nggak? Ya. Nek, tunggu, Nek.
Celaka, mereka sudah mencurigaiku.
Lebih baik aku menghindar.
Hei, siapa kau sebenarnya?
Prajurit-prajurit itu pasti utusan kerajaan Galuh.
Langsung saja kita habisi mereka.
Jangan gegabah.
Kalau mereka mendekat, baru Nawang habisi.
Tapi kalau tidak, biarkan saja.
Tempat ini sering dilalui orang.
Jalan ini adalah
Jalan menuju persembunyian Surakerta.
Berani sekali kalian masuk daerah kekuasaanku.
Tidak ada cara lain.
Kalian semua akan kuhabisi.
Ini memang tempat persembunyian mereka.
Sekarang sudah aman.
Tidak ada satupun yang mampu membocorkan persembunyianku.
Nawang sudah menghabisi prajurit itu, Abah.
Mereka hampir saja menemukan tempat persembunyian kita.
Sepertinya Ningrat Kencana mengerahkan para prajuritnya untuk mencari kita, Abah.
Kalau begitu harus hati-hati.
Jangan sampai mereka tahu tempat persembunyian kita.
Mereka mengejar aku.
Serahkan saja aku.
Maka kalian akan bebas.
Akan bicara apa?
Tidak pernah sedikit pun terlintas di pikiran aku dan Abah.
Untuk memberikan Kakang kepada Galuh.
Mereka bukan cuma mencarimu.
Tapi kalau sampai kau tertangkap,
Itu juga membahayakan Abah dan Nawang.
Perjalananku sangat sulit.
Banyak prajurit di luar sana yang menghalangiku.
Tapi syukurlah aku selamat sampai di sini.
Kau tetap saja membangkang ucapanku.
Berapa kali kau sudah kuperingatkan?
Untuk tidak bentrok dengan Ningrat Kencana.
Kau menyusahkan orang lain saja.
Coba aku periksa.

Sudah buatkan obat untuk Surakerta. Kau berikan obat itu kepada matanya. Pagi dan
Malam.
Abah.
Kalau
Itu urusanku sudah selesai di sini.
Aku mohon diri, aku mau pulang.
Mangga, Nyai. Mangga. Makasih.
saya akan menc springs
Aku.
abah kalau begitu urusanku sudah selesai disini
Aku
sampai jumpa di video selanjutnya